Kan jin jahil sama jin jadul.
Oh iya, ngapain kok mereka dempet sih?
Kita cari tahu yuk. Kita ke bawah. Oke.
Kabur ke mana? Jalan aja susah.
Ampun ya. Hei. Ya.
Dua, satu, dua. Gerak.
Lencang kanan. Gerak.
Mana? Tidak sengaja.
Apa? Bu, ini gimana?
Ayah tadi mau bantuin nggak boleh. Katanya udah sendiri aja. Ayah sebetulnya nggak enak ini.
Ibu juga heran ya, itu Pak Deddy sama Bogi kenapa rajin banget ya bersih-bersihin rumah kita?
Lah kok ndak ada orang begini ya? Mana nih orang? Assalamualaikum.
Itu rajin ya.
Yang bersih itu gelas, gelas, gelas.
Wah, ini jorok ini Pak Junaidi nih.
Di sini cuci piringnya. Loh iya.
Pada ngapain kita di sini ya?
Bingung ya? Sama, Popi juga bingung. Bogi, kita lagi apa ini? Gak tahu nih, Mommy.
Begini Ibu Remi, tadi Pak Dedi dan Bogi ke rumah, terus langsung masuk dan sekarang lagi cuci piring.
Bukan saya yang suruh. Iya, Bu. Bahkan nggak cuma cuci piring tadi. Nyapu, ngepel, bersih-bersih rumah.
Jangan suka ngurusin urusan orang.
Kalau barang kita sudah terlepas, akan kubalas kau.
Lawang kamu aja nggak punya senjata, yang punya kan.
aduh aku kuduk aja
diam diam diam
Kalau nggak nurut, nih ntar Uping lepas nih.
Ini Chihuahua nih.
Nggak tahu apa.
Kita ini PM dong nggak?
Apa itu PM?
Sumini aja.
Enggak.
Mendengarkan.
Banyak ke sana.
Ada canda tuh.
Kalau menglatih prajurit itu.
Arahnya ke sana.
Yang ke sana.
Itu kita harus lihat kondisinya. Ya kan isinya. Pertama. Yang benar.
Dulu kamu ya.
ya bener sayang
Bu.
Pergi dulu ya.
Jaga diri baik-baik ya.
Mukanya pada sedih begini.
Ke sana ayah mau pergi berapa lama gitu.
Kan cuma seminggu ayah pergi.
Soalnya kan kalau nggak ada ayah,
Seminggu di rumah tuh pasti sepi banget ya.
Wah, ayah pasti kangen banget sama kamu, Jun.
Jaga diri kamu ya.
Jaga ibu di rumah.
Awas kamu jangan nakal ya. Iya. Jangan main.
Layangan-layangan terus, nggak pantas.
Kan seru ya.
Yuk, masuk ke dalam.
Jun, ayo. Nanti dulu, Bu. Jun mau.
jun mau main dulu
Main mulu. Kayak sendirinya enggak aja.
Tuh, tuh, tadi ayah barusan bilang apa?
Jangan berantem sama kakak Raya.
Sama saudara itu yang akur.
Ditinggal ayah baru sebentar aja.
Nih, tenang aja.
Kan ada Om Jin.
Aku boleh minta tolong nggak?
Selama Om Jin bisa kerjakan.
Om Jin pasti siap menolong Bos Jun.
Om Jin bisa nggak ngajak aku terbang?
Soalnya aku mau ngikutin ayah ke bandara.
Oh, tenang aja.
Kita mau ngikutin ayah sampai bandara.
Gak usah, Om Jin.
Jun udah seneng kok.
Kalau ayah ke bandara.
Nggak kejebak macet.
Yaudah, kita meluncur lagi ya.
Siap.
Kak.
Anak buah kamu bikin susah.
Yang lasis dengan bener.
Badan kita jadi pegal.
Namanya juga anak buah jin jahil.
Sudah pasti dah jahil.
Pentil limo. Jangan kebanyakan ngeluh.
Ya sudah, kita saja yang bekerja.
Tanpa anak buah kita mendapatkan itu teko.
Itu yang lebih baik.
Daripada punya anak buah jadi susah.
Bikin kacau.
Aduh, ngedubel aja kayak Mama Jin lo.
Loh, Om Jin, itu kan Jin Jahil sama Jin Jadul.
Oh iya, ngapain kok mereka dempet sih?
Kita cari tahu yuk. Kita ke bawah.
Mau.
Kabur ke mana? Jalan aja susah.
Sih muter-muter udah kayak gangsing.
Ah, ngapain sini pada dempet-dempet begini, ngapain ini?
Eh, Pangeran Jin.
Siapa yang nempel?
Kita ini kena sihir dari jin jini.
Please dong, Pangeran Jin.
Tolongin aja deh Om Jin, kasian.
Tapi ada syaratnya.
Nolongin sesama jin.
Eh, Pangeran Jin.
Kalau bisa gue lepasin, lu juga berhenti ngejar-ngejar Teko.
Ntar dulu, Pangeran Jin.
Aku musyawarah dulu ya.
Pakai berembuk udah kayak orang-orang.
Susah banget cari mukanya.
Ya ampun ya.
Muka sama belakang sama aja.
Ini udah belum?
Oke, Pangeran Jin.
Mau setuju aja lama banget lu.
Musyawarah mufakat.
Udah.
Jangan pada seneng dulu.
Kalian kan udah bebas nih.
Udah nggak dempet lagi.
Jangan lupa sama syarat-syaratnya.
sebenarnya kita punya janji apa ya
Gak ada sama sekali.
Gak jin, gak manusia.
Tukang tipu semua ini.
Itu tuh.
Kalau nggak nepatin janji ya begitu akibatnya.
Sampai jumpa.